Pelatnas Angkat Besi Indonesia menggelar seleksi untuk menentukan tim inti yang akan diturunkan di ajang Asian Games 2018.
Selain diikuti oleh lifter-lifter pelatnas, seleksi ini juga diikuti oleh lifter pelapis berusia 17 hingga 20 tahun.
Informasi ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sports.
Kali ini, saya Anita Mai. Selamat pagi dan salam sports.
Ditargetkan meraih medali emas, tim angkat besi Indonesia mendapatkan kuota 8 lifter putra dan 7 lifter putri untuk turun di ajang Asian Games Agustus mendatang.
Seleksi kali ini diikuti oleh 16 lifter putri dan 10 lifter putra.
Sejauh ini, tim angkat besi Indonesia sudah menggelar 6 kali tes dan hasilnya lifter-lifter Indonesia menunjukkan peningkatan kemampuan.
Tujuannya kita terutama untuk melihat kekurangan maupun kelebihannya.
Kita evaluasi untuk 50 hari tersisa ini apa yang perlu kita benahi lebih detail untuk meraih prestasi yang terbaik.
Berbeda dengan tes sebelumnya, di seleksi kali ini lifter-lifter pelatnas Indonesia sudah tampil sesuai dengan kelas yang akan diikuti di Asian Games.
Di Asian Games 2014, angkat besi menyumbangkan.
Satu medali perak lewat Sri Wahyuni dan satu medali perunggu lewat Eko Yuli Irawan.
Di Olimpiade 2016, keduanya juga menyumbangkan dua medali perak bagi Indonesia.
Kita hanya bisa mendorong, berdoa dan menyiapkan.
Tapi di tangan para atlet dan pelatih lah ya, bisa ditentukan apa yang akan dipersembahkan untuk bangsa Indonesia dan rakyat Indonesia ke depan.
Seleksi kali ini juga digelar untuk menentukan lifter yang akan diturunkan di Youth Olympic Games di Argentina Oktober mendatang.
Untuk Asian Games, tanggal 30 Juni adalah batas terakhir entry by name atau pendaftaran nama lifter Indonesia yang akan tampil dalam pesta olahraga terbesar se-Asia di Jakarta dan Palembang Agustus nanti.